Maafin gue, Roman. Karena nolongin gue, lo jadi dituduh yang enggak-enggak sama bokap gue.
Gimana? Lo semua pada ngerti nggak?
Tugasnya cuma satu kan?
Wahai malam.
Tumbuh kelam.
Ih, bentar, bentar.
Tapi papa nggak percaya ya?
Ya udah lama, biar aku aja yang ngomong sama papa.
Wulan, papa kamu udah pergi.
Bukan, sayang, tapi papa kamu ke sekolah untuk ngelaporin Roman.

Ma, ayo sekarang juga kita ke sekolah ya.
Rumah tuh gak salah apa-apa, Ma.
Tadi malam gak terjadi apa-apa kan sama kamu dengan Roman?
Ya ampun, Ma, demi Allah.
Antara aku sama Roman itu gak terjadi apa.
Apa?
Aku itu cuma duduk di bawah pohon dan nunggu warga datang buat pindahin pohon yang tumbang, itu aja.
Yaudah kalau gitu kita lakuin semua apa yang papa kamu minta.
Kita cek lab, tes urin, semua yang papa kamu minta.
Tes urin? Buat apa, Ma?
Dia butuh data-data yang jelas.
Sekarang kalau kamu mau papa kamu percaya lagi sama kamu.
Oke, aku gak takut.
Ya udah, kamu tunggu sini sebentar ya.
Oh ya, Wulan.
Kemarin ada yang lempar tas kamu sama handphone kamu ke depan rumah.
Pas mama kejar orangnya, dia langsung kabur.
Karena nolongin gue, lo jadi dituduh yang enggak-enggak sama bokap gue.
Gimana? Lo semua pada ngerti gak?
Tugasnya cuma satu kan?
Tenang aja, Pon.
Ajarin lah, joget reggae gimana sih?
Barusan ibu dapat.
Katanya Roman nggak masuk lagi ya?
Apa dia ke Medan lagi?
Wah, kami juga nggak tahu, Bu.
Habis nggak ada kabar dari dianya juga.
Roman itu kan sahabat baik kalian.
Tolong ingatkan sama dia.
Kalau semester ini absennya dia udah cukup banyak.
Kalau gini terus, ibu takut dia nggak bisa ikut ujian.
Jadi tolong kalian sampaikan ya.
Yaudah Bu, nanti akan kami sampaikan.
Kalian mau nanya dong.
Ada yang tahu alamat kosannya Roman nggak?
Oh, langsung ke WhatsApp.
Yaudah, kalau Roman su pulang ko kasih kabar ya.
Karin, gue denger tadi lo pengen ke kosannya Roman ya?
Gue ikut dong ya.
Boleh dong kan?
Tapi kita pulang dulu.
kita dadah dulu lah

Karin ya biar cantik lah.
gue dadan dulu ya

Teman semuanya sedang segitiga cinta.
Tapi saya di sini sendiri.
Berdiri dengan dua kaki.
semoga semua kaki sejatinya menanti carlo picisan
Itu bukan my sunshine Deren.
Kau mau pulang kah?
Oh, udah sepi nih.
Udahlah, kau pulang bareng saya aja ya. Yuk.
Kau tolak saya karena saya tidak tampan ya?
Kayak Roman ya?
Enggak, bukan gitu, Carlo.
Soalnya emang beneran.
Gue udah ada janji sama orang.
Tika emang udah janji sama orang lain.
Lagian orang yang janjian sama Tika.
Juga udah izin sama gue.
Lo kenal kok orangnya.
Iya, gue ini udah ada janji sama Samuel.
eh pulang sudah
Tidak.
Eh, sini.
Sudah. Ya udah.
eh eh carlo inget ya

Ingat ya, gue tuh gak bakal.
Tau gue sukanya sama Roman. Lagian males banget gue pulang sama lo. Dah, gue pergi dulu ya. Dah.
Terus aja mau rasakan cinta.
Saya masuk, dia ambil.
Segi empat ini.
Hai, Om. Guru-guru.
Hamba tak punya hak untuk meminta kepadamu.
Agar semua permasalahan ini pergi dari hamba.
Berikanlah hamba kekuatan dan kesabaran.
Agar hamba bisa menjalani ini semua.
Dan buatlah hamba percaya.
Akan ada rencanamu yang indah di balik semua ini.